Kita beralih ke informasi selanjutnya. Kantor Mapolsek Bendahara Kabupaten Aceh Tamiang dirusak dan dibakar warga.
Aksi ini dipicu kematian seorang tersangka kasus narkoba yang tewas setelah menjalani interogasi polisi.
Inilah rekaman video amatir yang memperlihatkan saat massa melakukan perusakan dan pembakaran Mapolsek Bendahara di Kabupaten Aceh Tamiang, Provinsi Aceh pada Selasa siang.
Akibatnya, gedung Mapolsek, satu mobil patroli, dan sebuah motor hangus terbakar.
Menurut keterangan polisi, aksi massa dipicu meninggalnya seorang warga yang merupakan tersangka pengedar narkoba yang ditangkap polisi pada Senin malam.
Kejadian pembakaran Polsek itu benar.
Itu yang diawali oleh masyarakat setempat itu tidak menerima.
Ada salah satu warganya yang
Sebelumnya ditangkap dia sebagai tersangka pengedar narkoba.
Kasus ini dalam penanganan Propam Polres Aceh Tamiang.
Seluruh petugas yang terlibat dalam penangkapan tersangka narkoba tersebut juga sedang menjalani pemeriksaan.
ibu hajar banda aceh